Saya kira ini semua cuma kesalahpahaman.
Sebaiknya kamu simpan saja cincin ini.
Karena Kinar memberikan cincin ini buat Sila.
Karena setiap saya lihat cincin itu.
Saya selalu teringat sama pesan terakhir.
Almarhumah Kinar soal pertunangan Boy dan Sila.
Sepertinya Hilda dan Sheila benar-benar kecewa sama Boy.
Tapi kalau perjodohan ini.
Gue beli rumah di sekitar sini.
Karena di sini gue bebas.
Tanpa harus takut dicurigai sama papa, apalagi sama Reva.
Saatnya gue beraksi lagi.
Tolong kamu pastikan kontrak itu sesuai dengan anggaran yang saya ajukan.
Kalau mereka setuju, minggu ini juga kita bisa langsung dengan kontrak, oke?
Makasih banyak, Pak.
Iya. Ada.
Maaf Pak mengganggu, ada tamu yang mencari Bapak, namanya Ibu Hilda.
Jangan-jangan Hilda ke sini gara-gara omongan Sila kemarin.
Sila pasti udah cerita kalau dia lihat Boy jalan sama cewek lain.
Kamu bilang sama Bu Hilda, suruh tunggu di ruang tamu.
Nanti saya akan nyusul ke sana.
Ya, baik, Pak.
Kalau gitu saya permisi ya.
Selamat siang, Bu Hilda.
Halo Mas Herman, selamat siang.
Apa kabar, Bu?
Baik, baik, baik.
Ya, terima kasih.
Terima kasih ya untuk waktunya di sela kesibukan Mas Herman.
Ah iya, justru saya berterima kasih kepada Bu Hilda yang mau mampir ke kantor saya.
Maaf juga loh jadi ganggu.
Masalahnya kalau saya nggak utarain, ganjel banget, Mas, di saya.
Kedatangan ibu ini membicarakan soal.
Hubungan Boy dan Sila.
Ini kan cincin Kinar yang aku pernah kasih dulu.
Sekaligus pernyataan kalau aku serius sama Kinar.
Kamu dapat dari mana cincin ini?
Ini kan cincinnya Kinar.
Itu memang cincinnya Kinar.
Dan itu juga yang saya mau jelasin ke Mas.
Jadi waktu almarhumah Kinar memberikan cincin itu.
Dia berpesan terakhir bahwa perjodohan Sila dan Boy tidak boleh sampai tidak terjadi.
Saya kira saat itu Kinar bercanda sama saya.
Karena dia berharap ketika Sila dewasa, Sila bisa memakai cincin cantik itu di jarinya.
Tapi saya rasa sekarang saya memutuskan untuk memberikan cincin almarhumah kepada Mas Herman aja.
Biar nanti Boy yang memakaikan cincin itu ke jari perempuan yang dia sayangin.
Boy juga pasti akan senang sekali kalau dia tahu itu cincin mamahnya.
Boy pasti sudah cerita semua yang terjadi semalam.
Sila sedih, Mas.
Sedih luar biasa.
Sampai saya bingung bagaimana cara menenangkan anak saya sendiri.
Makanya saya putuskan untuk memberikan cincin almarhumah Kinar ke Mas.
Saya titip untuk Boy.
Bu Hilda tenang saja.
Saya juga nggak ingin kalau Sila itu terus-terusan sedih dengan sikap Boy yang seperti ini.
Saya kira ini semua cuma kesalahpahaman.
Sebaiknya kamu simpan saja cincin ini.
Karena Kinar memberikan cincin ini buat Sila.
Karena setiap saya lihat cincin itu.
Saya pegang cincin itu.
Saya selalu teringat sama pesan terakhir.
Almarhumah Kinar soal pertunangan Boy dan Sila.
Sepertinya Hilda dan Sheila benar-benar kecewa sama Boy.
Tapi kalau perjodohan ini benar-benar batal.
Karena dia benar-benar berharap Boy bisa jadian sama Sila.
Ya sudah kalau begitu, Bu Hilda.
Kalau ibu nggak mau memegang cincin ini.
Biarkan cincin ini saya yang pegang.
Saya akan memberikannya pada Boy.
Biar Boy nanti menyerahkannya langsung sama Sila.
Sekalian kita resmikan hubungan mereka bisa lebih baik.
Tapi mau sampai kapan, Mas Herman?
Anak gadis butuh kepastian.
Dan saya nggak mau Sila digantung seperti ini.
Saya cuma mau melihat Sila tersenyum bahagia.
Bukan bersedih, bukan nangis.
Seperti Boy memperlakukan Sila sekarang ini.
Kamu tenang saja.
Pasti sangat senang untuk melakukannya.
Karena dia ingin sekali membahagiakan almarhumah mamanya Boy.
Dia akan mengabulkan semua keinginan terakhir almarhumah.
Saya mau mengundang Ibu dan juga Sila ke rumah saya.
Sekalian kita membicarakan semua hal yang penting.
Sekarang saya telepon Boy dulu.
Halo, Pa.
Papa harap malam ini.
Kamu bisa ketemu Papa di rumah.
Kamu jangan keluyuran lagi.
Karena ada hal penting yang mau Papa bicarakan sama kamu.
Masalah apa sih, Pa?
Ngomong aja sekarang.
Masalah perjodohan kamu dengan Sila.
Papa ingin tahu.
Bagaimana kelanjutan hubungan kalian.
Harus berapa kali aku bilang sama papa.
Aku udah kasih tahu gimana sifat aslinya Sila.
Aku udah kasih tahu papa.
Emangnya papa mau nanti aku dihianatin lagi sama dia?
Ini semua cuma kesalahpahaman.
Papa udah dengar dari Sila.
Bahwa dia sama sekali tidak pernah mengkhianatin kamu.
Papa juga ingin.
Hubungan kalian ini ke depannya bisa lebih baik.
Makanya malam ini Papa ingin membicarakan semuanya sama kamu.
Pasti ingin memenuhi semua keinginan terakhir dari almarhumah mama kamu.
Tapi aku tuh harus.
Tidak tapi-tapi.
Papa tunggu jam 8 malam di rumah.
Kamu nggak boleh pergi ke mana-mana lagi.
Pak, dengerin aku dulu dong, Pak.
Aku gak masalah kalau mama emang mau ngejodohin aku.
saya tak mau
Harus hilang.
Barusan saya telepon Boy agar dia di rumah malam ini.
Dan kita bisa bicarakan bersama.
Dan saya harap Bu Hilda bisa datang ya.
Untuk kita bisa membicarakan hal yang lebih baik ya.
Terima kasih, Bu.
Terima kasih kembali, Mas Herman.
Tebakan aku bener kan?
Gak sia-sia aku simpen cincinnya Kinar.
Aduh, dia pasti nyerang gua nih.
Coba kalau gue lebih cepet 5 menit aja ketemu Ipang.
Itu sekarang pasti udah ada di tangan gue.
Hah, gue juga salah sih.
Coba aja gue gak ngalangin Boy pas dia ngejar orang itu.
Bawaan gue tuh bete mulu ketemu sama dia.
eh lu ngapain ngapain lu gitu gitu ke gue
Eh, lo mau ngapain? Ngapain lo gitu-gitu gua? Eh!
Maaf ya, Neng, saya harus agak ngebut sedikit nih.
Itu motor harus saya kejar itu.
Kayaknya itu anak warrior deh.
Gue kenal banget sama jaket mereka.
Boy sama teman-temannya ngapain aja sih?
Suka banget bikin rusuh.
Aduh, mobil ini pelan banget sih jalannya.